Betul, nanti dari Mendut ini kita akan kirap ke Borobudur.
Kegiatan hari ini kita awali dengan doa dari masing-masing majelis, dari Mahayana, dari Vajrayana, dari Theravada, dari Kasogatan.
Nah, itu kita akan dimulai sembahyang sampai nanti jam 2.
Akan parade ke Borobudur.
Kalau puja bakti ini kenapa, Pak? Pertama dilaksanakan di Candi Mendut dulu, baru ke Candi Borobudur itu. Betul. Nanti.
Dari Mendut ini kita akan kirap ke Borobudur.
Sesampainya di Borobudur, kita akan doa lagi sampai detik-detik Waisak.
Mungkin ada alasan tersendiri, Pak, kenapa dimulai dari Candi Mendut gitu?
Saya kira memang sebelum adanya.
Candi Borobudur itu adalah candi Mendut, candi Buddha yang di khususnya daerah Magelang dan sekitarnya ya.
Saya Rahmat Ibrahim. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.